Menteri Perdagangan Enggartiasto Lukita melakukan pemantauan langsung stok beras di Perum Badan Urusan Logistik atau Perum Bulog.
Pemantauan dilakukan dalam rangka mengecek stok beras impor dari Thailand dan juga Vietnam.
Yang akan digunakan sebagai cadangan untuk operasi pasar jika dibutuhkan.
Menteri Perdagangan Enggartiasto Lukita melakukan pemantauan langsung stok beras di Perum Badan Urusan Logistik atau Perum Bulog.
Tempat pertama yang dikunjungi adalah Gudang Bulog Divisi Regional Jakarta dan Banten di Kelapa Gading.
Kunjungan ini dilakukan dalam rangka mengecek stok beras impor dari Thailand dan Vietnam.
Yang akan digunakan sebagai cadangan untuk operasi pasar jika dibutuhkan.
Dari total rencana 500 ribu ton beras impor hingga akhir Februari, Bulog memastikan baru 261 ribu ton beras yang masuk ke gudangnya.
Sisanya masih dalam proses pengiriman dan bongkar muat di pelabuhan asal dan tujuan.
Beras eksimpor ini nantinya akan menjadi penyeimbang harga di pasaran dengan menggunakan skema operasi pasar bila diperlukan.
Menteri Perdagangan meyakinkan masyarakat, khususnya petani, agar tidak khawatir beras impor akan merusak harga gabah dan beras lokal.
Masuknya beras impor.
Tidak akan ada kaitannya atau mengatakan ini memukul petani dan sebagainya, itu tidak benar.
Nggak ada urusannya ini petani dengan ini, karena ada atau tidak ada impor, Bulog pasti akan menyerap, pasti melakukan serapan gabah dan beras sesuai dengan inpres.
20%. Jadi kemudian.
Kalau dipertentangkan ini, kalau import, kemudian petani dirugikan, rugi di mana?
Karena Bulog tetap standby dan pasti akan menyerap.
Pemerintah memutuskan kebijakan impor beras karena ketersediaan beras di dalam negeri dianggap belum cukup untuk memenuhi stok cadangan, yaitu minimal 1 juta ton beras cadangan.
Sejak September 2016, Bulog melakukan operasi dengan memasukkan stok beras medium Bulog ke pedagang di pasar tradisional.
Dengan harga sesuai atau di.
Bawah harga eceran tertinggi sebesar Rp9.450 per kilogram.
Namun hingga kini, harga beras medium kualitas 1 di pasaran masih di atas HET, yaitu di kisaran Rp12.000 per kilogramnya.
Dan kalau kita bicara demand, saya kira demand atau perut kita orang Indonesia kan relatif sama.
Nah, ya berarti yang mungkin mendorong terjadinya harga, mungkin ya, ini kan orang boleh berdebat ya.
Itu adalah berkurangnya supply. Supply yang berkurang, geser price equilibrium.
Untuk menambah suplai yang shortage tadi, maka kami melakukan operasi pasar.
Harapannya supply menjadi mulai sesuai dengan demand yang artinya akan ketemu price equilibrium yang benar.
Dalam kunjungan kali ini, rombongan Menteri Perdagangan juga mengunjungi pasar-pasar tradisional di Indramayu dan Cirebon.
Pedagang beras di pasar-pasar yang dikunjungi tersebut menjual beras hasil operasi pasar Bulog dengan harga sesuai harga eceran tertinggi.
Namun pedagang menyayangkan kualitas beras medium Bulog yang buruk, sehingga konsumen pun enggan membeli beras tersebut.